Ratusan warga Kota Padang, Sumatera Barat menggelar doa dan zikir bersama.
Untuk keselamatan salah seorang warganya dan 9 warga negara Indonesia yang lain.
Yang hingga kini masih disandra kelompok Abu Sayyaf Filipina.
Doa dan zikir bersama digelar usai sholat Isya di Masjid Jami.
Kelurahan Pasar Ambacang, Kecamatan Kuranji.
Tidak jauh dari rumah Wendy Rahadian.
Salah seorang anak buah kapal Brahma 12 yang sejak 19 hari lalu.
Disandra kelompok bersenjata Abu Sayyaf.
Acara ini juga dihadiri oleh Wakil Wali Kota, pimpinan DPRD Padang.
Dan berbagai ormas Islam.
Jamaah melantunkan zikir dan membaca doa agar Wendy dan 9 warga negara Indonesia lainnya.
Selalu diberi kesehatan dan bisa segera dibebaskan.
Orang tua Wendy sendiri mengaku.
Belum ada kepastian dari perusahaan kapal tempat anaknya bekerja.
Tentang pembayaran uang tebusan agar anaknya Wendy dan 9 rekan lainnya.
Bisa segera dibebaskan.
Rasanya sangat baik. Jadi mudah-mudahan Tuhan mengizinkan.
Semoga anak ini bebas dari Abu Sayyaf.
Pak, hingga hari ini Pak, apakah sudah ada informasi terbaru Pak tentang kondisi anaknya?
Kalau informasi terbaru belum ada.